Atau jangan-jangan benar ya, yang waktu itu diributkan. Kalau aku ini anaknya Bu Lila dan Pak Umar. Sedangkan Aida anaknya Bu Nena, iya kan? Itu kan.
Membuat ibu mau aku balas dendam sama mereka? Kamu tuh keterlaluan ya. Ibu cuma minta kamu balas dendam. Kok kamu balik lagi mikir kalau kamu bukan anak ibu sih? Jadi selama ini aku salah sasaran. Jadi selama ini Nena yang membuat Juan disalahkan. Padahal
Sudah membuat Aksan membalas dendam pada Laras. Wati! Kamu? Ada apa? Ayo sekarang kamu ngaku. Waktu ribut-ribut itu kamu nggak ngaku kan yang sebenarnya? Kamu tidak menceritakan kan yang
Sebenarnya. Sekarang kamu kasih tahu saya. Aida itu anak siapa? Aida itu anaknya Lena, kan? Kalau gitu Aksan itu anaknya
Siapa? Anaknya Lila dan Umar kan? Ayo cerita, ngaku sama saya. Ayo ngaku. Ngaku, Wati. Kamu tuh ngomong apa sih? Kenapa saya harus
Ngaku soal itu. Saya tuh nggak tahu soal itu, nggak tahu. Jadi tolong jangan maksa saya lagi. Tugas saya cuma membantu proses kelahiran dan saya nggak ada urusan dengan bayi yang tertukar atau apa pun yang kamu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu harus dengar ini. Aida itu sebenarnya anak kamu. Waktu itu dia bohong, dia nggak mau ngaku. Iya kan, Wati? Aida itu anaknya dia kan? Ayo ngaku! Katakan yang sebenarnya. Apa betul semua ini, Bu? Aida itu anak saya. Bu, itu nggak benar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Teruskan masalah ini. Tapi jangan teriak-teriak kayak gini dong, Bu. Udah sekarang Ibu pulang. Biar pikiran Ibu tenang. Ayo. Nggak usah. Ibu bisa jalan sendiri. Aksan, kamu dengar Ibu ya. Mulai sekarang kamu nggak hanya
sampai jumpa di video selanjutnya
Sedangkan Aida, Aida anaknya Bu Nena, iya kan? Itu kan yang membuat ibu mau aku balas dendam sama mereka? Atau jangan-jangan benar ya, yang waktu itu diributkan. Kalau aku ini anaknya Bu Lila dan Pak Umar. Sedangkan Aida, Aida anaknya Bu Nena, iya kan? Itu kan yang membuat ibu mau.
Balas dendam sama mereka? Kamu tuh keterlaluan ya. Ibu cuma minta kamu balas dendam. Kok kamu balik lagi mikir kalau kamu bukan anak ibu sih? Tega ya kamu, Aksan. Nggak cukup kamu nyakitin ibu.
Waktu itu? Kalau bukan itu, kenapa harus ada dendam sama Aida? Ya karena orang yang sudah membuat ayah kamu tertuduh itu Nena. Dan Nena paling
Sayang pada Aida. Jadi cara kita untuk menyakiti Nena adalah lewat Aida. Masa kamu nggak paham sih kayak gitu? Mestinya kamu ngerti dong. Cara paling gampang untuk menyakiti seseorang adalah lewat orang yang paling dia sayang. Apa benar ibu dendam sama Aida cuma karena itu? Kalau memang cuma karena itu, ngapain ibu harus
Harus bertengkar dengan ibunya Bondan. Sebenarnya ada apa sih? Apa yang ibu sembunyikan? Nggak cocok. Berkali-kali dilihat pun hasilnya tetap nggak cocok. Dan rasanya nggak mungkin ada.
Kesalahan. Peralatan di rumah sakit ini semuanya berfungsi baik. Dan pemeriksaannya sesuai dengan prosedur yang berlaku. Tapi hasilnya
eh bu selamat pagi bu
Bukan anak Papa. Ini sudah ada bukti yang jelas. Papa pasti kecewa. Papa sangat berharap Aida itu
Anak kandungnya yang hilang. Tapi ternyata bukan. Tapi aku harus kasih tahu.
Apa-apa soal ini. Ya, harus.
Papa berhak tahu. Aku nggak mau lagi Papa memikirkan sesuatu yang jelas-jelas.
Bukan miliknya. Aku nggak mau Papa stres dan kesehatannya menurun. Mungkin sekarang Papa akan kaget. Tapi kalau Papa

Di situ. Ngasih kue lapis Kamu kalau ketahuan gimana di sini, Aida? Hati-hati kamu kalau ketahuan gimana sama Bularas. Dia mendekat ke sini sedang kamu masuk ke dalam, masuk. Selamat pagi, Bu Laras.
Saya ini lagi bersihin daun-daun di sini, Bu.
Saya rasa kok sepertinya kurang bersih gitu, Bu, ya.
Ini rumah sakit kan harus sehat, harus steril, Bu.
Jadi saya bantu-bantu untuk ikut membersihkan daun-daun ini loh.